Anda kembali di Prime News.
Jasa angkutan umum online memunculkan dilema tersendiri di kalangan masyarakat.
Baik pengguna maupun pengendara.
Baru-baru ini, Menteri Perhubungan menentukan sikapnya terhadap polemik ini.
Kemunculan jasa angkutan umum online menimbulkan problem baru di Indonesia.
Di satu pihak, pengguna jasa merasa terbantu dengan keberadaan taksi online dan ojek online.
Di lain pihak, pengemudi angkutan umum konvensional menganggap keberadaan angkutan umum online mengurangi pendapatan mereka.
Sejumlah bentrokan antar kedua kubu di sejumlah kota menjadi bukti panasnya hubungan keduanya.
Guna mencegah benturan yang lebih besar, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menerapkan aturan baru operasional.
Yang tertuang dalam revisi Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 Tahun 2016.
Peraturan ini akan berlaku pada 1 April.
Dengan catatan ada masa toleransi selama 3 bulan ke depan. Sosialisasi ini berjalan dengan baik dan kita nanti memberlakukan 1 April, tapi kita masih memberikan toleransi.
Ada 11 poin aturan taksi online yang tertuang dalam revisi Permenhub ini.
Salah satu yang menjadi sorotan adalah pemberlakuan tarif batas bawah dan atas.
Yang akan diatur oleh pemerintah.
Nanti kan ada perhitungan cost yang dianggap dasar.
Sehingga kalau tarifnya di bawah.
Kos dasar itu ya dianggap berarti kan.
Nggak wajar tarifnya.
Taksi konven ada tarif.
Yang ditetapkan itu mungkin agak bagus.
Kalau kata saya. Tapi untuk tarif atas.
Harusnya kita balikin lagi ke
Pangsa pasar juga sesuai dengan demand dan supply yang ada.
Kalau berpihak terhadap kita sebagai.
Ada tarif atas, ada tarif bawah.
Tanggapan tak hanya berasal dari para pengendara.
Dan pemerintah, masyarakat sebagai
Pengguna jasa juga memberikan respon.
Terhadap peraturan ini.
Tarif yang lebih murah dan cara pemesanan yang lebih mudah.
Adalah faktor yang membuat angkutan.
Umum online lebih bersahabat bagi konsumen.
Dari segi keuntungan dan kenyamanan konsumen.
Apakah revisi Permenhub sudah menjadi langkah paling bijak dan pas?
Sebagai jalan keluar masalah yang ada.
Atau justru masih ada strategi lain?
Yang bisa menguntungkan semua pihak.
Baik konsumen angkutan umum konvensional.
Maupun angkutan umum online.
Suci Bancin.
CNN Indonesia.
Publik di ibu kota mungkin masih teringat.
Di bulan Maret pada tahun lalu.
Bentrok antara pengemudi armada taksi konvensional.
Dan juga online terjadi di Jakarta.
Dan kini setahun kemudian,
Kendati bukan di Jakarta, namun kericuan-kericuan.
Yang serupa terjadi beberapa kota lainnya.
Bogor misalnya. Kenapa hal tersebut bisa terjadi?
Bukankah perubahan itu adalah
Dan kemudian ada sebuah peraturan menteri.
Yang akan dikeluarkan. Sudah tepatkah
Tersebut atau untuk
Meredam konflik yang ada. Nah, kita bahas.
Malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber kami.
Di studio ada Mas Christiansen Wage.
Dari Ketua Umum Asosiasi.
Jansen. Dan juga ada Pak.
J.A. Barata, Kepala Pusat Komunikasi.
Kementerian Perhubungan. Selamat malam, Pak Barata.
Kita bahas malam hari ini bagaimana.
Kemudian jelang diterbitkannya.
Peraturan Menteri Perhubungan.
nomor tiga puluh dua tahun dua ribu enam belas
Saya ingin ke Pak Barata terlebih dahulu.
Pak Barata, ini kan wacana.
Permen ini kan sebenarnya sudah ada sejak bulan Oktober begitu Pak.
Akhirnya harus tertunda.
Selama 6 bulan dan baru akan
Dikeluarkan nanti per 1 April.
Ini kemudian publik bertanya, Pak Barata.
Apa yang menjadi alasan?
Bahwa permen ini harus ditunda.
Selama 6 bulan, baru ketika.
Ada konflik pecah lagi, baru akhirnya dikeluarkan.
Nanti pada tanggal 1 April.
Baik, jadi gini, jadi waktu pertama kali kita.
Jadi sebelum 1 Oktober.
Itu ya kan itu kita.
Merumuskan peraturan yang.
Mungkin kita dulu belum menyerap.
Mereka ini dua.
Jadi kita hanya bertitik tolak bahwa.
Untuk mereka yang.
Berbisnis di bidang angkutan.
Harus sesuai dengan peraturan yang sudah ada.
Yaitu undang undang yang sudah ada.
di undang undang itu adalah undang undang nomor dua puluh satu
Jadi kacamatanya baru seperti itu.
Kemudian kita melihat kembali.
Bahwa memang kita perlu.
Dengan perubahan yang ada.
Masuk ke dalam.
Akhirnya kita menyerap selama 6 bulan ini.
Kita bicarakan, kita cari apa yang
Kepentingan dan sebagainya.
Itu pembicaraan waktu kita merumuskan itu.
Bukan hanya pemerintah sendiri.
ada pihak pihak mana lagi pak
Pihak lain termasuk akademisi, termasuk pengamat.
Pemangku kepentingan yang lain.
Termasuk di antaranya dari online juga.
Termasuk juga dari Organda juga.
Mereka memberikan masukan masukan yang.
Mungkin waktu perdebatannya.
Alot gitu ketika.
Kemudian lahirlah 11 poin revisi itu.
Sampailah akhirnya semua 11 poin itu.
Disetujui oleh kita bersama.
Semuanya. Dianggap bahwa.
Sudah memenuhi aspirasi dari kedua belah pihak.
Yang antara lain taksi.
Oke, jadi ada 11 poin yang sudah disepakati oleh kedua belah pihak.
Dan juga dari online.
Saya ingin ke Mas Jansen. Mas Jansen, Anda sepakatkah dengan 11
Poin revisi yang sudah akan.
Diterbitkan nanti pada tanggal 1 April?
Kami masih belum puas.
Karena ada beberapa.
Poin yang kami merasa belum.
Diakomodir atau belum tepat yang diberlakukan.
Bagi kami sebagai pelaku transportasi online.
Tapi kembali lagi setelah kami.
Melakukan pertemuan intensif.
Dengan pihak Kemenhub.
Dalam hal ini Pak Cucu dan Pak Dirjen.
Pak Puji Hartanto.
Beliau memberikan beberapa.
Penjelasan dan kami bisa menerima.
Di sini asasnya adalah.
Kesetaraan dan keadilan.
Akhirnya kami bisa menerima karena.
Kami melihat bahwa bukan hanya kami yang akan ada.
Kami juga tidak mungkin akan menghilangkan yang lama.
Tapi kami harus bersama-sama.
Oleh sebab itu kami juga sampai saat ini.
Mendukung apa yang ada di poin-poin 11 poin.
Oke, tapi sebelum kita membahas.
Bagaimana isi dari poin-poin permen ini.
Sebenarnya apa sih dari Mas Jansen sendiri?
Terjadi di lapangan ketika misalnya kemarin.
Sempat konflik pecah di.
Sejumlah titik ya, ada di Bogor, di Tangerang,
Juga di Semarang misalnya ada sejumlah.
Wilayah-wilayah yang akhirnya terjadi lagi nih.
Kericuhan antara mereka yang
Bekerja di konvensional, transportasi umum.
Dengan yang teman-teman dari online?
Sebelumnya kami sangat menyesalkan.
Hal ini bisa terjadi.
Oleh sebab itu kami dari Asosiasi Driver Online.
Melalui kuasa hukum kami.
Bapak Effendi Salman, Sarjana Hukum.
Kami tetap memproses beberapa.
Yang belum ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.
Nah, kalau kita lihat.
Apa yang menjadi dasar dari konflik ini?
Yang terutama adalah.
Ada dua hal. Yang pertama itu.
Masalah persaingan tidak sehat.
Yang disebabkan oleh tarif.
Yang memang kami.
Terhitung sangat murah.
Dari reguler atau.
Angkot reguler mengalami.
Kerugian yang sangat besar.
Kenapa? Karena kami sangat murah tarifnya.
Itu kami akui. Oleh sebab itu pada saat
Diakomodir oleh pemerintah.
Agar tarif ini diatur dengan tarif bawah melindungi kami.
Tarif atas melindungi konsumen.
Kami sangat berterima kasih.
Jadi memang karena perbedaan tarif itu ya?
Yang kemudian Anda mengatakan ini tidak sehat.
Begitu ya di lapangan. Betul, itu tidak sehat.
Dan yang kedua adalah mengenai kuota yang sudah saat ini.
Persaingan bukan lagi antara kami.
Dengan reguler sebenarnya.
Tapi sudah horizontal antara kami.
Oleh sebab itu juga kami meminta.
Kepada pemerintah dalam hal ini tegas.
Untuk segera stop penerimaan.
Karena sampai saat ini.
Perusahaan aplikasi masih terus membuka.
Pendaftaran untuk driver baru.
Akhirnya ini sangat sangat banyak sekali.
Di mana-mana ada kendaraan online.
Nantinya akan dibatasi begitu ya Pak Barata?
di masing masing kota ini kebijakannya diambil oleh siapa
Pusat kah atau pemerintah daerah?
Tipe daerah masing masing juga berbeda.
Luas wilayah cakupannya.
Untuk wilayah operasinya juga nanti.
Berbeda, itu nanti yang menetapkan.
Tarif batas atas dan tarif batas bawah.
Itu nanti pemerintah daerah dalam hal ini gubernur ya.
Kemudian kalau untuk
Wilayah Jabodetabek nanti akan.
Ditetapkan oleh BPTJ.
Karena ini merangkum semuanya.
Kemudian juga begitu juga.
Untuk berapa kuota.
Yang nanti akan diberikan pada.
Satu wilayah tertentu. Itu juga.
Yang menetapkan nanti adalah gubernur.
Tapi kalau dari pusat sendiri Kemenhub.
Adakah kemudian batasan misalnya paling banyak sekian?
Paling sedikit sekian per wilayah.
Di masing masing provinsi.
Sebetulnya gini, ilmu transportasi adalah.
Ilmu yang teknis ya.
Itu semua bisa dihitung.
Itu semua bisa dihitung. Jumlahnya berapa gitu ya? Luas biaya.
Dan orang-orang transport pasti tahu.
Bagaimana menghitung tarif.
Bagaimana menghitung kuota yang harus.
Itu ada rumusnya. Tinggal nanti.
Kalau misalnya menghitung tarif.
Tarif yang sudah dihitung.
Biaya operasi kendaraannya.
Segala biaya operasi kendaraannya dihitung.
Mungkin tambah margin, itu nanti disesuaikan.
Dengan kemampuan daya belinya.
Masyarakat lokal setempat. Ini beda.
Itu nanti dihitung semua.
Jadi nanti akan diberikan kepada pemerintah daerah masing-masing.
Untuk menentukan kebijakan.
Pak Barata, sebelum ada permen ini.
Diterbitkan tentu kan sudah ada uji publik.
Untuk memastikan kelayakannya seperti apa.
Hasil uji publiknya seperti apa, Pak Barata?
Jadi sampai sekarang kita sudah melakukan uji publik.
Yang pertama di Jakarta.
Yang kedua di Makassar.
Tapi bukan berarti hanya dua gitu.
Boleh dibilang, kalau boleh dibilang safari.
Kita mensosialisasikan ke beberapa tempat.
Itu apa segala macam. Itu juga merupakan satu kegiatan.
Yang berkaitan dengan uji publik.
Dan sampai yang terakhir barusan tadi sore.
Kita melakukan di kantor.
Balai Kota DKI.
Semua pada prinsipnya mendukung.
Baru hari ini berarti tadi ya Pak ya? Yang tadi sore ini, yang terakhir ini. Yang terakhir.
Yang terakhir tadi sore di.
Di Balai Kota DKI.
Semua akhirnya mendukung.
Pak Jansen juga tadi hadir ya di sana ya.
Dan bukan kata saya saja, ya kan.
Semua akhirnya melihat bahwa.
Mungkin bisa tertampung dengan.
PM 32 tahun 2016 ini. Oke.
Dari Pak Barata dan juga Mas Jansen.
Kita juga akan terhubung ini melalui sambungan telepon.
Dengan Pak Danang Parikesit.
Guru Besar Ilmu Transportasi UGM.
Yang bersambung melalui sambungan telepon.
Bersama dengan kami pada malam hari ini.
Selamat malam Pak Danang.
Ya, selamat malam semuanya. Selamat malam pemirsa. Baik.
Pak Danang, kita bicara mengenai
Bagaimana adanya konflik.
Ataupun polemik antara online dan juga konvensional.
Yang akhirnya sepertinya sekarang sudah mulai.
Ada titik temunya ini dengan adanya revisi.
Permen nomor 32 tahun 2016.
Anda memandang ini juga.
Sebagai satu hal yang positifkah?
Untuk kemudian meredam.
Isu ataupun gejolak antara online.
Dan juga konvensional?
Ya, sebagai solusi jangka pendek.
Yang kita lihat atau.
Pemahaman kita mengenai.
Layanan ini kan yang belum.
Terakomodasi dalam sistem regulasi kita.
Tahun lalu saya ingat sekali.
Itu kan saya minta pendapat soal ini juga ya.
Oleh banyak media maupun pemerintah.
Saya menyampaikan begini.
Apakah kita ingin memperlakukan
Layanan yang berbasis online ini.
Sebagai sebuah kategori.
Dia itu harus menjadi bagian.
Dari sistem yang ada.
Padahal kan bisnis modelnya beda.
Kemudian struktur tarifnya juga beda.
Saya belum mendapatkan jawaban.
Dan ini kan seolah-olah.
Menjadi satu fenomena gunung es.
Tetapi di bawah itu.
Terjadi perbedaan pandangan.
Yang sangat mendasar mengenai.
Berbagai layanan yang disediakan dengan.
Berbasis pada internet ini.
Oleh karena itu.
Itu mau diimplementasikan.
Dalam waktu mungkin 3 bulan lagi.
Tapi saya ingin tidak juga.
Boleh lupa bahwa pemerintah harus.
Punya pekerjaan rumah.
Secara fundamental. Itu yang pertama.
Yang kedua itu begini ya.
Pemerintah itu terlalu fokus kepada.
Kompetisi antara yang
Persoalan yang menurut saya.
Betul-betul oleh pemerintah dan ini.
Belum ada refleksinya di dalam peraturan menteri.
Sebenarnya angkutan layanan angkutan ini.
Itu justru mengambil.
Porsi lebih banyak, menarik orang-orang.
Yang naik kendaraan pribadi. Oke.
Ya, kita lihat kan begini ya.
Di hampir semua kota di Indonesia.
Baik yang sifatnya.
Tetap dan berjadwal maupun layanan yang
Sifatnya point to point seperti taksi.
Dan sebagainya itu kan.
Jumlah penggunanya kan sangat minimal.
Nah, ini kan sebenarnya yang harus jadi.
Sasaran kebijakan, bagaimana.
Layanan-layanan seperti ini kan bisa.
Sinergi dan mengambil porsi.
Pangsa pasar lebih banyak.
Untuk memindah orang dari kendaraan pribadi.
Kepada kendaraan layanan angkutan umum.
Undang ini saya kira spirit ini yang belum kelihatan.
Kalau selisih kelihatan.
Sebenarnya pasarnya kan akan menjadi lebih luas.
Dan kompetisi di antara mereka.
Saling memakan satu dan yang lain kan tidak akan terjadi.
Baik, Mas Danang, jadi.
Singkatnya Anda memandang bahwa permen ini
Masih dalam solusi jangka pendek begitu ya.
Belum untuk jangka panjang.
Ya, menurut saya itu solusi antara.
Kalau penulis bisa menenangkan.
Tapi tidak boleh lupa ada PR banyak.
Dan pemerintah daerah punya PR.
Pemerintah pusat saya kira juga punya PR banyak tadi.
Justru bagaimana meluaskan.
Layanan seperti ini supaya.
Memindah sebagian besar orang yang menggunakan.
Kendaraan pribadi menjadi menggunakan.
Kendaraan seperti ini dan bahkan di negara asalnya.
Misalnya.
dengan angkutan umum yang konvensional
jadi saya kira ini yang harus di garap lebih baik
Yang konvensional. Jadi saya kira ini yang harus digarap lebih banyak daripada kita mengurus saling berantem antara.
Konvensional dan layanan. Baik, Mas Danang.
Terima kasih, nanti kami akan coba untuk.
Menghubungi Anda lagi untuk perbincangan selanjutnya.
Saya ingin ke Pak Barata. Pak Barata.
Bagaimana kemudian ini kan kalau kita lihat.
Kemudian hanya terkesan hanya untuk taksi saja.
Tapi ada kemudian yang lain-lain.
Ini antara angkutan umum.
Dengan ojek online. Nah, ini bagaimana Pak Barata?
Ini tahan dulu informasinya, jawaban Anda.
Nanti kita akan bahas usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di
Anda kembali bersama kami di Prime News.
Kita masih membahas bagaimana kemudian peraturan.
Menteri Perhubungan nomor 30.
Ini bisa meredam.
Aksi anarkistis ataupun kericuan.
Terjadi antara transportasi konvensional.
Dan juga online masih bersama dengan.
Mas Jansen dari Ketua Umum Asosiasi.
Driver online dan juga Pak J. Abarata.
Kepala Pusat Komunikasi Kementerian.
Perhubungan, dan dari luar studio di Yogyakarta.
Bergabung melalui sambungan telepon dengan
Danang Parikesit, Guru Besar Ilmu
Transportasi UGM. Saya ingin ke Mas Jansen lagi.
Mas Jansen, tadi memang sudah.
Ada kesepakatan begitu ya antara.
Dari Anda sebagai asosiasi.
Driver online ini dan juga dengan.
Pihak Kementerian Perhubungan. Tapi kami
Juga kemudian menemukan sejumlah kasus.
Misalnya sejumlah data, ada juga.
Yang agak keberatan ini dengan poin-poin.
Revisi ini. Misalnya dengan adanya
Mitra kendaraan yang harus berbadan hukum.
Atau pembatasan biaya.
Dan juga kuota ini ada sejumlah.
Apa namanya ya, pendapat.
Misalnya mereka mengatakan ini berarti.
Mengurangi ekonomi kerakyatan.
Berbasis teknologi begitu karena membatasi.
Kuotanya. Ini bagaimana dengan
Adanya sejumlah perbedaan pendapat.
Di bawah. Oke, jadi begini.
Memang kami sadari.
Saat ini rekan-rekan kami juga banyak yang
Dengan aturan STNK balik nama.
Tapi kalau teman-teman.
Betul-betul ingin menjadi seorang pelaku.
Transportasi yang profesional.
Artinya kita mengawali ini.
Tadinya memang sebagai individu, sebagai
Tapi saat ini kita sudah dibuka pintu.
Lebih lebar oleh pemerintah untuk masuk.
Transportasi darat. Nah, di sini kami melihat.
Dengan positif bahwa di sinilah.
Kita juga harus mengikuti aturan yang ada.
Dalam hal ini kita sudah diatur.
Oleh Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Di situ mengatakan bahwa.
Transportasi atau angkutan umum.
Harus berbadan hukum.
Dengan dasar-dasar seperti itu kami juga.
Harus mengikuti aturan yang ada. Kenapa? Karena.
Kembali lagi yang kami butuhkan saat ini.
Adalah kejelasan legitimasi.
Atau payung hukum buat kami supaya kami aman.
Nah, kalau selalu terjadinya kontra.
Pro dan kontra artinya kami menentang.
Kapan kita bisa aman melakukan
Aktivitas ini. Dan kedua, yang kami juga
Melihat di sini adalah segi.
Bagusnya mengenai pengawasan.
Artinya begitu ada.
Pengawasan dan lain.
Sebagainya yang dilakukan oleh pemerintah.
Kami pun sebagai pelaku usaha ini.
Otomatis akan dilindungi oleh.
Pemerintah. Oke, jadi ada
Kepastian hukum begitu ya yang bisa.
Mengikat teman-teman dari driver online.
Iya, karena selama ini apa kebijakan.
Dari perusahaan tidak ada yang membela.
Kami. Tapi karena sudah masuk di dalam.
Sebuah peraturan menteri, otomatis di sini pun.
juga akan mengatur perusahaan aplikasi
Itulah sistem yang nanti akan dibuat oleh.
Kementerian Perhubungan. Kita coba cek dulu sejumlah.
Poin-poin revisinya ada di grafik.
Kita lebih lihat lagi lebih.
Dalam bagaimana kemudian.
Bisa ditampilkan. Oke, ini adalah revisi.
Permen Hub RI nomor 32 tahun 2016.
Pak Barata, Mas Jansen, ini.
Pak Barta saya yakin sudah hafal sekali isinya, Pak. Tapi kita
Mesin kendaraan angkutan sewa umum minimal
Cc angkutan sewa khusus.
Minimal 1000 cc. Kita lihat lagi kemudian.
Poin-poin penting ini kami sudah pilih.
Beberapa di antaranya, batas tarif.
Angkutan sewa khusus ini, tarif angkutan tertera.
Pada aplikasi berbasis teknologi informasi.
Penentuan tarif berdasarkan tarif batas.
Atas dan juga bawah. Mas Jansen, tidakkah
Kemudian juga Anda merasa ada.
Kerugian misalnya, artinya ada.
Pengurangan pendapatan dong nanti ya dengan.
Yang sebelumnya didapat begitu?
Jujur yang saat ini kami
Rasakan bahkan sudah mengalami.
Pengurangan pendapat.
Kenapa? Karena dari semakin banyaknya.
Pengemudi online ini. Karena.
Perusahaan selalu menerima. Nah, jadi.
Kami melihat secara positifnya.
Kalau ini diatur.
Artinya perusahaan aplikasi.
Tidak bisa karena mereka sekarang.
Melakukan perang harga. Ketiga.
Perusahaan aplikasi melakukan perang harga, kami sebagai
Pelaku usahanya menjadi korban.
Bapak bisa bayangkan ada tarif 10.000.
Dari titik A.
Ke titik B. Penumpang.
Kena tarif 10.000.
Tapi perusahaan memberikan diskon 20.000.
Kami mengantar penumpang tersebut.
Akhirnya apa yang kami dapat? Tidak dapat sama sekali.
Memang nanti kita akan.
Dibayarkan seminggu kemudian. Tapi
Diikat lagi oleh perusahaan dengan ketentuan.
Ketentuan yang bersyarat yang
Artinya itu tidak langsung menjadi hak kami.
Oleh sebab itu dengan aturan aturan seperti
Ini kami menyambut positif.
Dan kami yakin kembali lagi.
Semua adalah bagaimana kami sebagai pelaku.
Transportasi darat ini bisa memberikan pelayanan.
Yang terbaik buat masyarakat, biarkan.
Masyarakat yang memilih, apakah memilih.
Kami atau yang regional. Mas Jansen, tadi ada.
Sebut juga Anda singgung mengenai kuota, kita juga.
Lihat lagi kemudian nanti ini.
Ini dia nomor kuota ya, kuota jumlah angkutan sewa khusus.
Penetapan kebutuhan jumlah
Kendaraan dilakukan oleh gubernur sesuai dengan
Domisili perusahaan dan juga kepala.
BPTJ untuk wilayah.
Jabodetabek. Ini mengenai kuota.
Saya ingin ke Pak Barata. Pak Barata.
Dari poin-poin ini ya meskipun tadi.
Juga sudah dijelaskan oleh Mas Jansen ya bahwa.
Memang ini untuk membantu.
Mereka juga untuk beroperasi secara hukum lebih jelas.
Lagi. Tapi apakah kemudian memang ini
Sudah benar-benar menguntungkan bagi semua pihak?
Jadi yang paling penting.
Terutama pada dua poin ini ya.
Pertama yang berkaitan dengan.
Harga dulu, dengan tarif ya. Harga, oke, Iya, harga. Tarif.
Tarif yang ada sekarang ini.
Kalau dibandingkan dengan.
Nalar dalam.
Transportasi itu kadang-kadang.
Kita bisa melihat sebagai satu upaya.
Dan membanding harga ini.
Merupakan satu hal yang tidak sehat.
Sangat sama sekali tidak sehat.
Murah sebetulnya dia.
Antara taksi reguler.
Dengan taksi online itu.
Operasi kendaraan itu.
Kalau nalar saja pasti.
Sudah lebih murah dari online.
Tapi kalau dia pakai banting harga lagi.
Ini tentu akan menjadi satu yang tidak sehat.
Kalau banting harganya ini.
Ditujukan apalagi kalau.
Banding harga ini ditujukan untuk.
Mematikan perusahaan yang lain. Tentu.
Buruk sekali ya efeknya.
Begitu juga berkaitan.
Kuota ini sekarang.
Yang terjadi bukan hanya.
Reguler dengan taksi.
Online, tapi yang betul.
Apa yang dikatakan Pak Danang tadi.
Bahwa persaingan itu sudah.
Terjadi antara online.
Dengan online itu sendiri.
Antara permintaan dan.
Penawaran di dalam ini.
Sangat merugikan, sebetulnya merugikan.
Akhirnya pada persaingan.
Yang tidak sehat juga. Untuk kuota.
Artinya nanti seluruh pihak.
Pembuat aplikasi online ini harus
Menaati jumlah kuota yang masing-masing akan.
Diterapkan di pemerintah daerah ya?
Betul. Jadi itu nanti akan dihitung.
Jadi kan saya tadi sudah.
Sempat sampaikan. Hitungannya jelas. Nah, hitungannya jelas. Jadi.
Pak Danang masih bersama dengan kami.
Pak Danang, tadi kita sudah dengar ya ada beberapa poin-poin.
Yang menjadi sorotan dalam poin revisi ini.
Misalnya penetapan batas biaya, mitra kendaraan.
Dan juga kuota ini.
Dari 11 poin ini apa yang menjadi
Ya, pemerintah kan sudah memutuskan.
Di dalam ranah pengaturan pemerintah.
Ya, yang itu.
Juga saya kira nggak ada masalah.
Saya menyoroti dua hal.
Satu itu bahwa.
Saya kira fokus kepada perlindungan.
Konsumen harus menjadi lebih utama ya.
Karena kalau yang tadi kita diskusi.
Itu kan kepentingan pengusaha.
Kepentingan pengemudi, kepentingan.
Online-nya yang tampaknya.
Sangat lebih ditonjolkan ya.
Saya ingin peraturan menteri ini.
Dalam prakteknya itu betul-betul.
Diorientasikan kepada pelindungan.
Kepada masyarakat pengguna.
Itu yang pertama. Yang kedua soal.
Baik ya.
Asalkan satu hal.
Asalkan pemerintah itu.
Atau pemerintah daerah dalam hal ini nantinya.
Itu betul-betul memahami.
Situasi pasar yang ada di sana.
Kalau ini kan.
Ibaratnya begini ya, ibaratnya kita.
Kolam yang kecil ini.
Banyak pemain soalnya.
Di situ rame-rame.
Ya, ada kolam kecil, ada katak satu masuk.
Dua kata masuk, tiga kata masuk.
Artinya berantem sendiri katanya di situ kan.
Nah, saya itu lebih cenderung.
Kuota ini justru membesarkan.
Kolam ini supaya karena semuanya itu kan.
Sebenarnya angkutan umum ya.
Yang itu sebenarnya menggantikan fungsi.
Kendaraan pribadi. Saya ingin lebih banyak.
Melihat kuota ini dalam konteks.
Bagaimana kita merancang.
Kuota itu supaya angkutan.
Umum itu lebih banyak lagi.
Melayani masyarakat. Jadi sebenarnya jumlah.
Lebih banyak masuk ke situ nggak apa-apa.
Asal peluangnya lebih besar. Baik.
Mas Danang, maaf saya potong. Artinya Anda melihat berarti
Dalam permen ini belum juga cukup.
Pengemudi angkutan umum begitu dan juga.
Ya, kalau kita bicara kuota itu.
Kan sebenarnya tidak hanya bicara kuota taksi.
Dan layanan online kan sebenarnya.
Yang kita ingin coba lihat secara
Komprehensif adalah jumlah pengguna.
Angkutan umum secara totalnya.
Jadi pemerintah harus melihatnya ke situ.
Nah, sehingga saya sebenarnya.
Tidak terlalu khawatir dengan kuota.
Kota itu penting ya, tetapi.
Pemerintah harus setiap kali melakukan.
Survei ya, setiap kali harus memberikan.
Insentif supaya layanan.
Kendaraan-kendaraan pribadi itu pada pindah kepada.
Angkutan umum ini. Sehingga dengan
Demikian semuanya terlayani.
Dengan baik masyarakat.
Terlayani dengan baik, operator juga.
Nggak berantem sendiri. Itu soal yang.
Kaitan dengan kuota. Baik. Kalau yang
Berkaitan dengan soal tarif tadi.
Awal kan memang saya menyampaikan.
Indonesia itu termasuk.
Satu di antara negara sedikit yang melakukan.
Pengaturan tarif ya.
Di negara-negara lain nggak ada itu tarif batas atas batas.
Bawah. Tapi saya juga paham.
Bahwa pengaturan ini.
Karena kemampuan pemerintah sendiri dalam.
Mengendalikan standar keselamatan.
Dan standar pelayanan itu masih.
Lemah, sehingga instrumennya keuangan. Tetapi
Sebenarnya ke depan nggak boleh lagi ada itu.
Yang penting pemerintah itu menerapkan.
Sebuah standar keselamatan.
Dan juga standar pelayanan sehingga.
Semua yang bisa memenuhi standar.
Pelayanan dan keselamatan itu dengan.
Tarif berapapun harus dilayani karena.
Bagaimanapun juga kalau ada tarif yang
Lebih murah pasti akan lebih.
Mesejahterakan masyarakat.
Lebih cenderungnya adalah melihat kepentingan.
Masyarakat di sini. Oke, baik.
Baik Pak Danang, jadi Anda lebih concern.
Bagaimana kemudian pelayanan.
Dan juga perlindungan terhadap konsumennya begitu ya.
saya ingin ke pak barata pak barat
terutama keselamatan ya karena keselamatan
Keselamatan ya, karena keselamatan harus di.
Dan itu harus dipantau terus oleh Pemda. Mampu nggak kita untuk melakukan
Pemantauan itu terus menerus. Ya, baik. Saya ingin
Ke Pak Barata lagi. Pak Barata.
Kalau kita lihat dari permen ini kan kesannya hanya.
Mengakomodir antara taksi.
Online dengan taksi konvensional gitu.
Bagaimana kemudian nasib dari para angkutan
Supir ataupun driver dari ojek.
Online dan juga ojek konvensional. Ini seperti apa, Pak?
Di bidang transportasi ini sebetulnya kan.
Berkembang secara terus menerus ya. Jadi.
Kita melihat bahwa penerapannya juga.
Kita masih belum selesai di kita.
Jadi terutama kalau kita gambarkan.
Sebagai di Jabodetabek, kita masih ada.
MRT yang belum selesai, kita masih ada.
LRT yang belum selesai, kita masih ada.
Kereta bandara nanti lagi ada apa segala.
Macam. Tentu penataannya.
Tadi betul kalau dikatakan.
Oleh Pak Danang bahwa ini adalah.
Solusi sementara mungkin.
Ini karena memang banyak yang belum.
Selesai. Jadi perkembangan yang.
Yang ke depan nanti.
Tentu memang diharapkan.
Yang diharapkan itu adalah.
Perpindahan dari kendaraan pribadi.
Kepada angkutan umum secara keseluruhan.
Tapi itu kan masih lama begitu pak?
Nanti tentu ada perubahan.
Perubahan kan barangkali.
Kalau dilihat sekarang pertumbuhan.
Daripada penumpang kereta api di
Jabodetabek begitu luar biasa ya kan meningkatnya.
Cukup luar biasa dan.
Hal ini tentu.
Suasana yang memang berubah.
Dari waktu ke waktu yang sangat cepat.
Nah, kembali ke ojek online dan juga angkutan umum seperti apa?
Kondisi yang saat ini sekarang angkutan.
Umum seperti ojek ini begitu.
Ini itu karena memang.
Kondisi jalan sekarang lagi banyak macet.
Karena pembangunan masih sana sini.
Atau segala itu.
Nanti akan berubah dengan sendirinya.
Tatanan transportasi yang ada di Jabodetabek.
Jadi katakanlah misalnya untuk.
Dengan taksi konvensional sudah bisa ditutupi oleh.
Revisi ini. Tapi untuk
Antara angkot ini ya, yang kecil-kecil itu.
Dengan ojek ini kan tentu masih.
Pekerjaan rumah, Pak. Terlepas dari bagaimana.
Nanti kita akan punya MRT, LRT, dan lain sebagainya.
Ini kan justru yang di Bogor misalnya.
Ojek online ini dengan angkot di Bandung juga begitu.
Betul, jadi memang.
Kasus yang seperti ini kan memang terus.
Terang saja bahwa yang namanya kita kan.
Juga tidak bisa.
Tetap seperti itu ya. Karena.
Dengan yang harus berubah itu bukan.
Bukan hanya taksi.
Saja, tapi segala ini juga harus.
Berubah. Kita bisa kembangkan nantinya.
Angkot itu juga nanti.
Menjadi feeder untuk.
Tentu pelayanannya juga harus diubah.
Angkot itu misalnya sekarang itu.
Panas kalau orang naik angkot apa segala macam.
Terus banyak waktu tunggunya.
Segala macam itu juga nanti harus berubah.
Karena kondisi sekarang, permintaan sekarang.
Sudah berbeda dengan yang dulu.
Kecepatan orang untuk membutuhkan.
Itu kan juga.
Ini juga nanti akan dilakukan.
Penataannya, kira-kira seperti itu.
Jadi untuk yang ojek ini belum dapat begitu ya, belum dapat.
Ojek juga termasuk.
Jadi sekarang kita.
Menata ini mungkin.
Untuk taksi dulu begitu ya. Oke. Mas Jansen gimana ini?
Kalau ada masukan nggak untuk ojek online?
Juga angkutan umum ini kan sepertinya agak lebih rumit.
Ya, karena jumlahnya juga banyak sekali.
Untuk angkot ini dan juga ojek online.
Memang saat ini rekan-rekan kami dari
Roda 2 adalah ingin adanya.
Kepastian hukum atau payung hukum.
Dalam profesi mereka. Karena
Seperti ini. Saat ini banyak sekali.
Rekan-rekan kami yang memang sumber.
Penghasilannya dari ojek online.
Nah, apakah pemerintah
Kalau dari beberapa kali saya.
Bertemu dengan pihak Kemenhub.
Selalu mengatakan akan nantinya.
Transportasi massal udah jadi.
Tapi bagaimana dengan teman teman ini?
Apakah mereka dilupakan setelah itu?
Nah, oleh sebab itu.
Di sini kami selalu menyampaikan bahwa.
Mereka juga harus dibuat regulasinya.
Karena betul, gesekan gesekan yang
Terjadi itu persaingan antara.
Angkot dan ojek online.
Kami, tapi yang bergesekan.
Di lapangan adalah mereka. Ada tidak misalnya
Dari Anda dan juga dari Asosiasi Driver.
Mencoba untuk memberikan masukan ataupun.
Solusi kepada pemerintah. Bagaimana?
Untuk bisa mengakomodir rekan-rekan dari ojek online ini.
Ya inilah kami kalau berbicara.
Ojek online sebenarnya kami agak sedikit kecewa.
Dengan pemerintah gitu ya. Kenapa?
Ini dua sisi yang berbeda.
Karena gini, selalu disampaikan.
Oleh pemerintah dalam hal ini.
Roda dua tidak masuk dalam
Klasifikasi angkutan umum.
Karena tidak masuk di dalam undang-undang lalu lintas.
angkutan jalan nomor dua puluh dua dua ribu sembilan
Nah, tapi di sini yang harus kita lihat bahwa.
Kita bisa dilihat jalan di jalanan.
Begitu banyak mereka.
Apakah mereka ini hanya didiamkan saja?
Gesekan di lapangan ini didiamkan saja.
Ini sudah menjadi sebuah masalah.
Nasional karena bukan hanya di Jabodetabek.
Di beberapa daerah. Oleh sebab itu kami
Selalu mendesak, kami selalu meminta.
Agar segera dibuatkannya payung hukum.
Buat mereka supaya mereka ini.
Aman di jalan. Mereka ini jelas.
Jadi tidak ada penolakan-penolakan lagi.
Kalau aturan itu sudah ada. Itu yang kemudian tadi juga.
Disinggung oleh Pak Danang begitu ya. Tapi kita akan
Bahas lagi usai jeda berikut nanti bagaimana.
Kemudian pembahasan ini berlanjut. Tetaplah.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Tadi kita terhenti dengan pembahasan bagaimana.
Kemudian ke depan antara.
Tidak lagi taksi online dan juga taksi konvensional.
Dan juga angkutan umum ataupun angkot.
Kita masih bahas malam hari ini, Pak.
Barata, tadi kita terhenti dengan
Pembahasan antara ojek online. Tadi juga ada.
Masukan dari Mas Jansen ini ya mengenai konflik ini.
kalau kita lihat peraturan ini memang ini
Akan berbenturan dengan undang-undang.
Yang mengatakan bahwa angkutan ataupun.
Dalam transportasi umum begitu. Jadi akhirnya.
Untuk bisa mengatur mereka ini.
Payung hukumnya seperti apa? Terakhir.
Ada di siapa ini Pak berarti?
Kebijakan ini diambil oleh siapa?
Jadi begini, kenapa kok kita
Sepeda motor sebagai.
Angkutan umum. Karena.
Pada hakikatnya sepeda motor itu.
Memang tidak diperuntukkan sebagai.
Angkutan umum karena.
Terutama untuk orang ya kan, karena.
Ya kan kita lihat jumlah Keselamatan.
Yang kedua memang sepeda motor juga kan.
Tidak ramah cuaca. Ya kan kalau.
Dia ngangkut orang panas kepanasan.
Yang kedua juga dari.
Penggunaan ruang jalan juga itu.
Juga tidak efektif.
Kalau ditanya nanti.
Undang-undang tidak mengatur mengenai.
Mereka ini. Memang ada klausul.
Juga di dalam peraturan perundang undangan.
Secara keseluruhan bahwa apabila.
Dalam undang-undang, maka.
Pemerintah daerah berwenang untuk.
Andong itu tidak di.
Undang-undang, tetapi oleh pemerintah daerah.
Contohnya di Jogja.
Itu ada peraturan tersendiri mengenai.
Andong. Ini salah satu.
Contoh bahwa sebetulnya hal-hal yang.
Tidak diatur dalam undang-undang bisa diatur.
Oleh pemerintah daerah. Nah, itu.
Itulah yang kemudian juga misalnya sedang dipikirkan oleh.
Juga untuk nanti gubernur dan juga sejumlah.
Tempat-tempat lain. Mas Jansen ada tanggapan?
Saya melihat kalau.
Dikatakan diatur oleh pemerintah daerah.
Kan juga sama ya masalah tarif.
Dan kuota. Apakah
Pemerintah daerah bisa meminta.
Perusahaan aplikasi untuk men-stop.
Atau dan pemerintah daerah.
Bisa meminta untuk perusahaan.
Aplikasi mengatur harga. Karena
Itulah dua permasalahan yang terjadi di lapangan.
Kalau kemarin kita juga sempat mengadakan.
Pertemuan ya antara pemerintah daerah.
Kepolisian dan gubernur.
Yang ada berbicara dengan.
Menteri Perhubungan, Kapolri.
Dan Menteri Kominfo.
Ada permintaan yang diminta.
Oleh pihak daerah.
Aplikasi ini diberikan.
Juga kepada daerah.
Dari Bandung, dari.
Dari Surabaya, dari ini, dari Makassar.
Juga minta supaya.
Pengaturan ini juga diberikan.
Kewenangannya kepada Kominfo.
Yang di daerah. Sudah.
Kah Pak kemudian yang ada di daerah-daerah? Kemarin sudah di ini.
Dari Menteri Kominfo ini.
Nanti akan mengatur.
Kita coba tanyakan ke Pak Danang ini.
Mungkin ada solusi ya. Pak Dana, halo.
Mas Danang mungkin juga tadi.
Dengar ya, ini kita sudah agak.
Meninggalkan taksi online.
Tapi kita juga pembahasan di.
Antara ojek online dan juga angkutan umum.
Serta ojek konvensional. Anda ada.
Tanggapan nggak atau ada masukan begitu?
Menyikapi bagaimana kemudian.
Nasib ojek online ini akan seperti apa.
Bagaimana payung hukumnya dan lain sebagainya.
Yang pertama saya kira harus kita
Tegaskan bahwa angkot yang beroperasi.
Di kota-kota di Indonesia kan semakin.
Sampai kemudian kita bicara ojek online atau ojek yang biasa, tapi melupakan.
dari bintang kota
untuk segera mereformasi itu

Yang kedua soal.
Ojek online.
kemudian kita bicara ojek online atau
ojek yang biasa tapi melupakan
biasanya angkutan kota yang semakin memburuk
yang kedua soal
kalau kita melihat kan emang
kalau kita berbayang pada hukum positifnya
kan tidak perlu ada pengaturan
Memang tidak berarti kalau tidak diatur.
Itu pemerintah daerah tidak bisa.
Mengaturnya. Saya sependapat ya dengan.
Rata-rata bahwa itu saya kira diskriminasi.
Sepenuhnya dari pemerintah daerah.
Tapi memang begini ya.
Kalau pemerintah daerah mau masuk.
Di dalam wilayah ojek online.
Dan melakukan pengaturan.
Apakah memang daerah-daerah itu mampu.
Ikut turut serta bertanggung jawab.
Esensi dasar dari pengaturan itu.
Kan bahwa pemerintah ikut serta.
Negara hadir di dalam.
Proses di sana. Apakah memang
Pemerintah turut serta bisa menjamin.
Bahwa keselamatan para
Pengguna ojek online maupun.
Ojek konvensional itu bisa terlindungi.
Sejauh mana pemerintah itu.
Saya pemerintah harus mengukur.
Dirinya sendiri, sejauh mana dia itu.
Mampu melakukan pembinaan tidak.
Hanya memberikan izin, tidak hanya memberikan.
Persyaratan, tetapi juga ikut serta bertanggung jawab.
Itu kan esensi dari pengaturan.
Kalau saya melihatnya begini.
Sebenarnya tanpa ada peraturan daerah.
Mereka beroperasi secara privat.
Artinya secara berjanji membuat.
Kontrak individu dengan para.
Penggunanya itu sah-sah saja dan sebenarnya.
Sangat sulit ya menjerat mereka.
Di dalam kerangka hukum karena.
Memiliki kebebasan berkontrak.
Sebenarnya. Cuman di dalam kontrak.
Online dengan penggunanya, negara.
Tidak hadir di situ. Jadi kalau ada.
Terjadi dispute, terjadi perselisihan.
Terjadi wanprestasi itu.
Hanya semata-mata perkara pribadi di antara.
Mereka. Oke, jadi betul-betul akan dibalikan.
Pemerintah daerah begitu Mas Danang ya?
Pengoperasian nggak ada masalah ya.
Oke, jadi memang betul-betul.
Harus dikembalikan lagi ke bagaimana.
Keberanian dari pemerintah daerah untuk
Bisa mengatur itu? Ya, bukannya soal.
Keberanian, saya kira ini bukan soal keberanian, tapi apakah
Pemerintah daerah.
Mau bertanggung jawab.
Atas kontrak yang terjadi antara.
Ke pemerintah daerah mau.
Bertanggung jawab turut serta mengawasi.
Mengurangi jumlah kecelakaan.
Sepeda motor, kemudian.
Tingkat kemacetan jalan dan sebagainya.
Saya kira itu nggak ada masalah.
Pemerintah daerah membuat peraturan daerah. Yang saya
Sangat khawatir adalah.
Pemerintah daerah membuat.
peraturan daerah tetapi tidak mau
Tetapi tidak mau bertanggung jawab atas apa.
Nanti muncul antara mereka.
Jadi cuma perda-perda seperti itu ya.
Tanpa ada pengawasan. Baik, saya ingin ke
Pak Barta lagi dan juga Mas Jansen. Masih ada 3 bulan.
Mas Jansen ini untuk bisa kemudian.
Teman-teman dari taksi online ya.
Untuk bisa mengikuti aturan dari.
Yang terjadi di teman-teman driver?
Sudah siapkah dengan waktu 3 bulan ini?
Ya, jadi memang ini.
Salah satu juga dari masukan yang kami.
Berikan untuk melengkapi persyaratan kami.
Minta waktu 2 sampai 3 bulan.
Di antaranya untuk SIM A.
Umum dan juga untuk.
Kir dan lain sebagainya.
Jadi kami yakin dan kami.
Juga selalu menghimbau, melakukan sosialisasi.
Juga dalam hal ini ke.
Anggota-anggota kami supaya pada.
Saat ini sudah diberlakukan, kita betul-betul.
Menunjukkan bahwa kita mendukung.
Aturan dari Permen 32 ini.
Dalam waktu 3 bulan ini ya? Iya.
Ini 3 bulan ini Pak Barata bisa dijamin nggak?
Nggak akan diulur lagi nih, ntar ditunda lagi.
Jadi sebetulnya kan kita menyusun.
Itu kan ada dasar.
Pedomannya ya kira-kira.
Yang pertama dia harus.
Keselamatan dan keamanan.
Yang kedua kesetaraan.
Di dalam berusaha di bidang.
Transport. Yang ketiga, pelayanan.
Kepada publiknya juga harus.
Jadi kalau lihat daripada.
Pedoman yang ada.
Dan penerapannya di dalam.
Ini merupakan satu.
Satu apa namanya.
Aturan yang memadai lah.
Untuk saat ini.
Dan adanya penundaan 3 bulan ini.
Bukan penundaan sebetulnya.
Ini adalah masa peralihan.
Masa peralihan. Artinya mereka.
Masing-masing, bukan hanya yang taksi.
Yang harus menyesuaikan, tapi dari.
Pemerintah juga, pemerintah daerah juga harus menyesuaikan.
Dia harus menghitung dengan baik.
Dia harus melakukan penyesuaian.
Untuk pengujiannya bagaimana.
Nantinya itu segala macam. Ini butuh.
Waktu peralihan. Jadi.
Peraturan PM 3.
Ini akan diberlakukan 1 April.
Dengan masa peralihannya.
Kira-kira seperti itu. Baik.
Seberapa efektif nanti, Pak?
Bayangannya ataupun juga pengawasan di lapangan nanti.
Untuk berlakunya permen ini?
Saya harapkan sih sebetulnya.
Semua akan berjalan dengan baik ya, walaupun.
Mungkin yang tahap pertama.
Ada kesadaran untuk melaksanakan.
Secara kesemuanya. Jadi.
Pendaftaran kita supaya kita bisa tahu juga.
Dan harus ada kelegowoan juga.
Untuk membuka akses.
Dashboardnya itu sendiri ya, akses digital dashboardnya.
Supaya kita juga bisa menghitung.
Perhitungan yang benar ini.
Gambaran kelancarannya itu.
Sendiri semuanya. Karena
Sanksi-sanksi yang disusun sedemikian.
Rupa pun itu akan menjadi satu alat.
Dalam pelaksanaan bisa jalan dengan baik. bisa berjalan ya,
Apa yang kemudian misalnya Anda
Ingin sampaikan kepada para
Konsumen ya, pengguna, saya juga termasuk.
Pengguna transportasi online misalnya.
Kalau boleh jujur juga menggunakan.
Transportasi konvensional begitu. Kalau untuk yang
Online karena ada perubahan ini.
Perubahan tarif dan lain sebagainya. Apa yang
Kemudian Anda ingin sampaikan kepada para pengguna.
Agar mereka ini nggak kaget juga karena mungkin.
Saya yakin nggak semua orang juga aware.
Ataupun tahu dengan adanya perubahan-perubahan ini?
Oke, jadi yang ingin saya sampaikan.
Adalah percayalah di dalam.
Aturan ini yang sudah ditetapkan.
Oleh pemerintah, kami pun.
Sebagai pelakunya, pelaku usaha.
Ini juga akan menjaga standar mutu.
Artinya mungkin selama ini.
Dari para pengemudi.
Ini pun juga akan menjadi PR buat kami.
Untuk meningkatkan standar mutu dari.
Pengemudi tersebut. Artinya.
Di dalam persaingan ini kami akan meningkatkan.
Pelayanan kami agar jauh lebih baik.
Dan percayalah bahwa yang akan.
Kami berikan kepada masyarakat itu pasti.
Akan jauh lebih baik daripada yang ada sekarang.
Kenapa? Karena dengan adanya
Kenaikan tarif dan lain sebagainya, otomatis kami.
Pun akan memperbarui sikap-sikap.
Kami untuk lebih baik kepada para.
Konsumen. Tapi kaget nggak nanti bayangan?
Dari Mas Jansen sendiri masyarakat kira-kira biasanya.
Murah kok tiba-tiba jadi agak mahal ya?
Segala sesuatu yang baru pasti orang kaget ya.
Coba kembali lagi bagaimana.
Kita menyikapinya. Sebenarnya kalau
Mau dibilang murah juga.
Yang penting jangan murah-murahan gitu kan.
Tapi intinya adalah kami betul-betul.
Dengan aturan ini.
Driver online ingin memberikan sebuah.
Pelayanan yang terbaik. Kami ingin.
Masuk ke dalam dunia transportasi ini.
Betul betul bukan hanya untuk bermain main.
Tapi betul-betul menjadi pelaku.
Transportasi yang profesional. Jadi sudah.
Siap bersaing gitu ya dengan taksi biasa dengan.
Harga yang wajar dan juga.
Berimbang gitu. Yang penting jangan banting harga. Jangan banting.
Banding harga. Itu.
Oleh sebab itu, di sinilah kami juga minta.
Konsistennya dari pemerintah jangan.
Melihat kami karena harus melihat juga.
Bagaimana peraturan, karena saat ini yang
Reguler pun sudah bekerja sama dengan.
Ya, nah itu gimana Pak Barata?
Jadi antara yang taksi.
Reguler dengan taksi online.
Ini bergabung menjadi satu dia.
Complementary ya. Jadi kalau memang dia.
Dibutuhkan oleh masyarakat yang seperti ini.
Bahkan armadanya sendiri kadang-kadang.
Dipakai juga untuk melayani.
Sistem online yang ada gitu.
Murah yang ada.
Ini yang kita.
Sasarkan ini tetap akan.
Lebih murah, ya kan. Tetapi.
Tidak merupakan banting harga itu.
Menjadi poin yang paling penting.
Baik, Pak Barata, terakhir ada yang ingin Anda sampaikan?
Untuk para driver taksi online.
Permen ini selama 3 bulan dan juga untuk.
Para penggunanya juga ini ya, ini kan juga.
Penting ya, karena mereka juga akan menjadi pengguna apa yang.
Kemudian Anda ingin sampaikan dalam.
Apakah ini kemudian menjadi solusi ya agar kita bisa
Naik transportasi online bisa lebih tenang gitu.
Baik, jadi sebetulnya gini bahwa.
Saya kalau melihat dari sejarahnya.
Kenapa Kak butir yang namanya.
Tarif batas atas dan tarif batas.
Bawah itu muncul, itu justru.
Usulannya sebetulnya dari pihak.
Taksi online sendiri yang mengusulkan itu.
Terus yang kedua bahwa.
Banyak hal-hal yang menjadi.
Kepentingan di taksi online itu diserap.
Di dalam peraturan perundang-undangan ini.
Yang berikutnya lagi bahwa kita.
Mengharapkan bahwa di dalam.
Penerapan ini harus berjalan dengan.
Smooth, semua saling.
Ya kan, tidak dengan emosi.
Baik, Pak Danang terakhir singkat saja.
Pak Danang, halo, saya ingin tahu kemudian apa kesimpulan.
Satu.
Untuk catatan saya, tahun lalu kita memperhitungkan bahwa dalam
2 tahun ini akan terjadi konvergensi ya antara yang online maupun yang bukan online. Dan saya kira ini.

dan saya kira ini akan
sudah mengarah ke arah yang
Yang pertama. Yang kedua, dengan.
Layanan online ini di dalam.
Layanan yang terkoordinasi oleh pemerintah.
Mereka harus membuka dua hal.
Satu adalah struktur biaya.
Yang kedua adalah bisnis model.
Karena itu yang selama ini menjadi.
Pertanyaan banyak orang, bagaimana
Mereka akan bisa survive. Dan oleh karena itu,
Dengan mereka mengikuti PM.
Tidak hanya soal drivernya, tapi soal
Penyedia platform harus membuka diri.
Tentang struktur biayanya, karena tadi yang
Sampaikan teman-teman dari Kemenhub.
Pak Barata mengatakan struktur biaya itu kan.
Sangat mudah dipahami. Dan ini saya kira.
Menjadi titik penting.
Bahwa kalau mereka masuk menjadi.
aturan yang teratur diatur pemerintah
mereka juga harus tahu membuka
Pemerintah, mereka juga harus mau membuka hal tersebut. Saya kira kalau itu kita pelajari betul-betul.
Saya kira kita konvergensi atas.
Semakin cepat. Ya, baik, terima kasih Pak Danang Parikesit.
Guru Besar Ilmu Transportasi UGM.
kita akan tunggu nanti bagaimana pelaksanaan dari
Permen ini. Terima kasih juga Pak Jaya Barata.
Kepala Pusat Komunikasi Kementerian Perhubungan.
Dan juga ada Mas Jansen dari Ketua Umum.
Asosiasi Driver Online. Kita tunggu nanti.
Bagaimana perjalanan Permen nomor 32 ini?
Agar bisa berjalan dengan lancar.
Juga masyarakat akhirnya bisa menikmati semua.
Terima kasih, Bapak-bapak sekalian. Terima kasih.
Dan rangkuman topik serta
Pernyataan paling menyita perhatian dalam sepekan terakhir.
Usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami di Prime News.